Sebanyak 5 gedung dan rumah makan di kompleks kantor PWI atau Persatuan Wartawan Indonesia Cabang Manado.
Habis terbakar Kamis pagi usai salat Id.
Anak-anak pemilik rumah makan di Kompleks PWI Manado ini menangisi rumah makan dan tempat tinggalnya yang terbakar.
Aduh, nda pake masker, Ade. Torang sedangkan sandal bajunya ada taganti, langsung iko lari. Anak ini? Iya, ada sambayang. Depe papa mana? Ya? Papa. Depe papa tau ada kase ambe motor dari dalam to. Torang pe motor di dalam.
Usai sholat Id, kota Manado dihebohkan dengan terbakarnya rumah makan yang juga berfungsi sebagai tempat tinggal dan gedung tempat kantor PWI Manado.
Saat itu, pemilik rumah makan sedang sholat Id.
Salah satu pembantunya memberitahu sang pemilik di masjid.
Bahwa rumahnya terbakar. Yang terbakar apa? Orang nggak tahu, orang cuma di masjid. Oh, di sementara sembahyang? Iya.
Terus sampai di rumah? So tabakar. So tabakar. Tampa apa itu? Rumah makang, Om. Rumah makang, Dek. Rumah makang apa depe nama? Rumah makang Arjuna.
Saat kebakaran terjadi, sedang berlangsung ibadah sholat Id dan ibadah kenaikan Isa Al-Masih di gereja dekat lokasi kebakaran.
Api diduga bermula.
Dari rumah makan dan menyambar gedung di sekitarnya.
Salah satunya adalah kantor PWI Manado.
Kalau kita lihat sekilas, kurang lebih 4 atau 5 bangunan yang kena.
Dan untuk kerugian material belum bisa kita perkirakan.
Nanti dari hasil interogasi kepada korban atau pemilik rumah.
Baru kita dapat estimasi berapa besar kerugian materialnya.
Untuk sejauh ini belum ada kita dapat informasi adanya.

Kita berharap tidak ada.
Polisi dan tentara serta unsur terkait masih melakukan pemadaman.
Polisi belum bisa memastikan sebab kebakaran dan kerugian materi.
Namun, tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Roy Rumangkai, Manado, Sulawesi Utara.